Selama hampir sepekan, Provinsi Jawa Tengah menempati urutan teratas dalam jumlah kasus positif COVID-19 secara nasional.
Sejumlah rumah sakit di beberapa kabupaten kota di Jawa Tengah pun dilaporkan menerima ratusan pasien COVID-19 setiap hari.
Bahkan beberapa pasien harus dirujuk ke Rumah Sakit Tugurejo dan Rumah Sakit Umum Pusat Dr. Karyadi di Kota Semarang.
Langkah antisipasi pun dilakukan dengan meminta kepala daerah di 35 kabupaten kota untuk tidak segan-segan menyewa hotel menambah ruang isolasi pasien COVID-19.
Diketahui beberapa daerah tujuan wisata seperti Semarang, Solo, Magelang, dan Banyumas mengalami penambahan jumlah kasus COVID-19 karena adanya libur panjang akhir Oktober lalu.
Data Dinas Kesehatan Provinsi Jawa Tengah pada 30 November mencatat.
Ada 8.615 kasus positif COVID-19 dengan jumlah kasus kematian kumulatif 3.636 kasus.
Semuanya geger, masyarakat panik seolah-olah kita sudah seperti itu. Enggak.
Tempat tidur sudah kita minta untuk ditambah semuanya, baik yang ada di ICU maupun yang ada di isolasi.
Jadi sebenarnya masih banyak cara untuk menghandle kondisi-kondisi.
Yang ada hari ini. Pada ratas pagi hari ini.
Sementara itu, dalam ratas penanganan COVID-19 pada Senin kemarin, Presiden Joko Widodo mengungkapkan jumlah kasus COVID-19 semakin meningkat dibanding pekan sebelumnya. Sekali lagi saya minta perhatian beberapa hal yang ingin saya sampaikan. Yang pertama,
Sementara tingkat kesembuhan malah menurun.
Presiden Joko Widodo menyebut penanganan virus corona pada pekan terakhir memburuk.
Ada dua provinsi yang menurut saya perlu perhatian khusus.
Karena peningkatan dalam minggu ini.
Dalam 2-3 hari ini peningkatannya sangat drastis sekali, yaitu Jawa Tengah dan DKI Jakarta.
Ini semuanya memburuk semuanya.
Jokowi berpesan kepada kepala daerah untuk melindungi warganya dari penyebaran kasus corona.
Jokowi menekankan bahwa keselamatan rakyat adalah hukum tertinggi.
Tim Liputan CNN Indonesia.